Kita beralih ke kabar penukaran uang baru.
Ribuan warga Rabu pagi berbondong-bondong datangi belasan mobil penukaran uang baru untuk Lebaran.
Yang disediakan Bank Indonesia di lapangan Makodam 5 Brawijaya, Surabaya.
Karena banyaknya masyarakat yang antusias menukarkan uang untuk Lebaran ini.
Hanya dalam waktu 1,5 jam, nomor antrean sebanyak 1.300 nomor ludes menjadi rebutan warga.
Sejak pagi ribuan warga Surabaya sudah mengantri untuk menukarkan uang baru di lapangan Makodam 5 Brawijaya, Surabaya.
Dalam penukaran ini, Bank Indonesia menyediakan uang baru pecahan Rp2.000, Rp5.000, Rp10.000, serta Rp20.000.
Sesuai ketentuan, setiap warga dibatasi satu bendel untuk satu pecahan uang baru.
Karena banyaknya antusiasme warga yang ingin menukarkan uang pecahan baru,
Nomor antrian pun ludes hanya dalam waktu setengah jam.
Dan beberapa warga bahkan datang dari Sidoarjo mengaku kecewa dan kapok karena tidak mendapatkan nomor antrian.
3 jam. Terus ini gimana, dapat nggak?
Uang baru ini bukan untuk saya, untuk anak kecil-kecil.
Berarti sempat kesulitan nggak, Pak, waktu ngantri? Enggak.
Lama gitu. Enggak, enak sekali.
Antusiasme untuk mendapatkan pecahan uang baru juga terlihat di alun-alun kota Jember.
Ratusan warga rela antri berjam-jam hanya untuk mendapatkan uang baru untuk kebutuhan Lebaran.
Untuk penukaran uang baru, Bank Indonesia juga melibatkan 9.
Perbankan lainnya untuk melayani penukaran uang melalui mobil khas keliling.
Dan untuk mengantisipasi keributan, pengamanan ketat dilakukan, bahkan satu persatu yang telah mendapatkan uang baru diberi tanda tinta pada ujung jari.
Ini mempersiapkan uang tunai atau uang kertas sebanyak 7,2 triliun rupiah.
Itu ada peningkatan dibandingkan tahun 2017 lalu yang hanya sekitar 4,04 triliun.
Jadi memang cukup signifikan karena tadi saya sampaikan adalah mungkin salah satunya penyebabnya adalah karena

Kesempatan ini, setiap warga hanya bisa menukarkan uangnya sesuai ketentuan maksimal paketan.
Sebesar 3,7 juta rupiah mulai pecahan 2.000, 5.000, 10.000, 20.000, 50.000 hingga 100.000.